Menyinggung soal dinasti politik, memaksakan anak-anaknya. Pertanyaan publiknya paling mendasar yang jelas, Mas Nusirwan, adalah untuk siapa kemudian pernyataan itu dimaksudkan oleh Bu Mega? Ya, karena pernyataan tersebut disampaikan pada forum di internal pada waktu menyampaikan pengumuman gelombang pertama dari calon-calon dari kita, dari PDI Perjuangan yang akan tampil nanti di Pilkada serentak. Ada sekian gelombang dan kemarin adalah yang pertama. Jadi yang perlu diingat bahwa disampaikan di forum Internal partai. internal partai. Nah, tentu bahwa pemahamannya tentu bahwa yang sudah ditetapkan pada gelombang pertama maupun yang berikutnya, Ibu sudah menyampaikan dengan pernyataan demikian. Maka tentu kita sudah melakukan pengamatan, melakukan evaluasi, fit and proper test sudah dilakukan. Semua itu untuk menjawab ya jangan hanya memaksakan itu tadi. Oke, loh. Jadi sejauh ini pengamatannya hasilnya ada. jadi Maksud saya bahwa sebetulnya tidak relevan juga kalau ya boleh-boleh saja ada pihak lain yang merasa statement itu keluar. ditujukan
Tapi sebetulnya itu coba diulang kembali.
Statementnya kan kader jangan memaksakan.
Itu berarti kan sebetulnya untuk internal.
Tapi bagus sekali kalau misalnya di dalam proses demokrasi.
Bagus sekali kalau itu pun juga dipahami oleh partai yang lain.
Oke, kita tahan di situ.
Tadi kita sudah dengarkan pernyataan Bu Mega, tapi kita baca lagi ini Mas Nusirwan dan juga Bang Rey.
Jika kalian punya anak-anak, janganlah anak itu dipaksa-paksa, jengkel saya lah.
Iyalah, ngapain sih kayak nggak ada orang.
Nah, ini betul ditujukan untuk internal partai sendiri?
Ya, maka pernyataan itu kan di forum tersebut.
Oke, tapi kan itu tayangkan juga di media-media nasional kan?
Ya karena di situ, karena itu sifatnya adalah pengumuman.
Pada gelombang pertama pengumuman siapa saja yang direkomendasi.
Nah, tentu hadir pers.
Kemarin tuh banyak sekali. Iya.
Maka kalau ini adalah sebuah PDI Perjuangan memang mengeterapkan demikian.
Dan ibu sangat kontrol sekali terhadap calon-calon yang akan diajukan.
Maka tentu kalau itu terus pertanyaannya siapa yang disindir begitu.
Ya, ini sebetulnya adalah statement untuk koreksi di dalam ya.
Yang itu adalah langkah-langkah yang dilakukan oleh kita itu demikian.
Artinya evaluasi partai memang ada.
Praktek praktek itu dalam kader kader PDI Perjuangan?
Itu adalah mengingatkan kalau misalnya sekarang banyak juga wajar.
Kita harus melihat ada dua sisi.
Bagi orang tuanya tentu orang tua yang disebut dinasti tadi.
Memang mungkin berharap bahwa ada.
Kelanjutan dari kekuasaannya mungkin satu.
Yang kedua, kelanjutan dari kekuasaannya tentunya dia ingin dilanjutkan oleh anak, istri dan sebagainya.
Itu peringatan itu sebetulnya maksudnya demikian.
Kalau misalnya sudah lewat dua periode, misalnya begitu, berganti kepada yang lain.
Nah, tentu ya kata katanya sudah jelas.
Jangan memaksakan. Artinya kalau pemahaman kami.
Ya kalau memang belum.
Siap, belum matang dan sebagainya.
Ya jangan dipaksa-paksakan kan demikian.
Jadi kalau ada partai lain atau pihak lain yang merasa tersindir.
Itu apakah memang bisa menjadi pisau bermata dua?
Memang bisa mengarah ke mana mana tembakannya.
Politik bisa pemahamannya bisa demikian.
Dan kita juga tidak bisa menghalangi perasaan partai lain.
Kamu kalau punya partai jangan kamu merasa tersindir, kan nggak bisa kita.
Sebetulnya apa yang disampaikan oleh Ibu Ketua Umum itu kalau itu dilakukan oleh partai yang lain akan bagus sekali.
Itu adalah sebuah proses demokrasi untuk kualitas ya.
Menjaga kualitas itu baik.
Bang Ray Rangkuti, bacaan Anda, tembakan ini ke mana sebetulnya?
Tembakan sindiran politik dinasti oleh Bu Mega ini disampaikan oleh Bu Mega.
Pertama, saya sangat senang dengan pernyataan Ibu Mega ya.
Itu artinya mengkonfirmasi apa yang menjadi concern kita selama ini.
Bahwa praktek dinasti di dalam politik kita.
Mulai kembali merajalela gitu.
Lebih khusus lagi setelah Mahkamah Konstitusi membatalkan pasal yang berkaitan dengan larangan.
Dilakukannya politik dinasti gitu ya.
Tidak hanya di pilkada, di legislatif juga bisa terjadi seperti itu ya, dan seterusnya gitu.
Jadi kalau kemudian Ibu Mega mengatakan bahwa saya merasa jengkel dengan orang orang yang mendahulukan anaknya.
Ponakannya gitu ya.
Kemudian apa namanya istrinya, suaminya, macam macam itu gitu.
Saya kira di satu segi.
Melegitimasi apa yang menjadi concern kita selama ini.
Betapa mulai parahnya kita kepada praktek praktek dinasti gitu.
Saat yang bersamaan pernyataan itu karena diungkapkan oleh Ibu Mega, bobotnya jadi kuat gitu.
Kuatnya apa gitu?
Karena saya setuju tadi, ini sebetulnya lebih banyak koreksi terhadap ke dalam gitu.
Mungkin betul Ibu Mega sudah pada taraf jengkel karena pada ujung ujungnya apa yang disusun, mekanisme yang disusun oleh PDI Perjuangan secara internal dalam tata cara.
mungkin betul ibu mega sudah pada tarap jengkel karena pada ujung ujungnya apa yang disusun mekanisme yang disusun oleh pd perjualan secara internal dalam tata cara

Itu akan dilangkahi oleh proses ini gitu loh.
Oleh proses apa namanya dinasti ini gitu ya.
Dimanipulasi sedemikian rupa, dirayu sedemikian rupa ya.
Padahal mungkin PDI Perjuangan, bukan mungkin, tapi PDI Perjuangan udah buat sederet peraturan, aturan gitu.
Yang merupakan panduan dalam konteks misalnya seleksi dan penetapan.
Pasangan calon di pilkada dan seterusnya gitu.
Nah, oleh karena itu saya melihatnya bahwa ini memang koreksi ke dalam.
Tapi saya kira kalau dengan begitu Ibu Mega mengungkapkannya, sebaiknya itu lebih bagus lagi kalau dibuat dalam bentuk aturan di internal PDI Perjuangan gitu.
Untuk mengikis apa? Politik dinasti.
Misalnya nggak hanya cukup kalau misalnya mungkin selama ini aturannya dibuat hanya terkait dengan popularitas.
Misalnya yang pertama gitu ya, elektabilitas yang kedua gitu ya.
Keanggotaan yang ketiga.
Ini misalnya syarat syarat pencalonan yang bersangkutan untuk dicalonkan oleh PDI Perjuangan gitu.
Mungkin syaratnya yang keempat itu adalah tidak memiliki hubungan darah dengan yang sedang berkuasa.
Dari tentu saja dari kolega, dari anggota, dari ataupun pengurus partai politik PDI Perjuangan gitu.
Jadi itu dibuat syarat secara internal di mana persoalan apa namanya ya dinasti ini dicegah.
Yaitu salah satunya adalah tidak ada hubungan darah.
Gitu ya. Karena seharusnya parpol punya.
Kita udah atur di dalam undang-undang. Itu betul.
Kita udah atur di undang undang kemarin bahwa satu tingkat ke atas, satu tingkat ke bawah, satu tingkat ke samping dan ke kiri, ke kanan gitu.
Tidak boleh ikut di dalam proses pencalonan politik selama yang bersangkutan masih ada gitu.
Pasal itu kemudian dibatalkan.
Tapi sebetulnya mohon maaf saya potong izin ya.
Acuan bahwa elektabilitas.
Kemudian sisi kemampuan, kapasitas.
Ini itu pun sebetulnya terkandung di dalam makna dari jangan memaksakan.
Kalau dia memang memenuhi persyaratan, memenuhi kapasitasnya memang cukup.
Jadi jangan juga dilarang atau katakanlah kalau gara-gara itu ada.
Aspek anak atau keluarga.
Kemudian tapi sebetulnya kapasitasnya cukup.
Sudah melewati proses yang cukup panjang, cukup matang.
Ya nggak salah juga.
Pengertian memaksakan ini menurut pemahaman kami adalah ya dia belum cukup siap tapi dipaksakan, didorong untuk jadi. Didorong untuk maju. Oke.
Jadi mohon maaf, saya potong tadi untuk hubungan darah itu dinasti di negara lain pun.
Maksudnya adalah dari sisi kapasitas, kemudian elektabilitas itu yang dia menjadi acuan. Oke, baik. Silakan Bang Rey Rangkuti tanggapi. Saya kira selain itu ke dalam gitu, saya sih sebetulnya berharap itu dibuat aturan, itu maksud saya. Jadi ibu panduannya jelas. Sekarang misalnya
Kalau ibu tidak jadi ketua umum partai politik, kan boleh jadi perasaan yang sama nggak ada di ketua baru ini, kan kira-kira gitu. Oleh karena itu kalau sudah ada aturannya, penjelasannya gitu, dan ini lebih menghidupkan partai, memberi kesempatan kepada orang untuk betul-betul berharap partai menjadi ladang bagi dia untuk ekspresi diri, kan kira-kira gitu. Tapi di satu segi kalau konteksnya seperti penjelasannya di Pak Asrul tadi, saya kira justru tembakannya ke

Kan juga partainya tidak sendirian ini. Bahkan ada partai saya tidak sebutkan, belum-belum sudah menyatakan untuk.
Dukung salah satu apa namanya ya dalam tanda kutip ini anaknya tokoh begitu, cepat-cepat ditangkap begitu. Nah, ini kan menjadi di luar dari jangkauan kita pembahasan hari ini. Di satu sisi kita ingin menginginkan adanya sebuah kualitas kepemimpinan di daerah yang seperti tadi disampaikan oleh Ibu Megawati, tapi di sisi yang lain.
Saya tidak, mohon maaf, saya tidak pada forum ini tidak menyampaikan itu siapa begitu. Dengan cepat sudah, kalau pokoknya kalau tidak di komisi saya akan dukung kan begitu. Nah, ini tentu kita tidak dalam konteks seperti itu. PDI Perjuangan mengikuti urut-urutan dan kemudian juga dengan beberapa kriteria yang sangat ketat. Oke, tapi sejauh mana kemudian kriteria yang ketat sudah dibuat dalam aturan partai ya, Mas Nusirwan, katakanlah PDI Perjuangan ini bisa menjadi garda untuk menghalangi kalau ada keluarga, kekerabatan yang sangat dekat, apalagi penguasa bisa melewati urutan-urutan ini, ataupun kalau tidak dilewati, ya urutan ini hanya sekedar dijalankan saja. Tidak juga Demikian, tidak. secara prosedural. Bahwa kita kan berdasarkan regulasinya, berdasarkan ketentuan undang-undang, ini maka kembali lagi adalah tanggung jawab partai. Bahwa yang mengusung calon kepala daerah itu adalah partai politik. Maka yang menjadi tanggung jawab di sini adalah untuk

Memaksakan. Lah maksudnya itu kan kalau itu sesuatu yang belum siap, belum cukup, kapasitasnya juga belum cukup. Ah, ini kan anakku ini. Nah, itu yang mungkin tidak tepat. Sehingga tolong ini dibaca secara utuh begitu ya. Oke, bahwa kemudian kalau seperti bacaan Bang Rey atau mungkin pihak-pihak yang lain bahwa pernyataan Ibu Mega ini bertepatan juga dengan kemudian di saat yang bersamaan anak Pak Presiden juga kan tengah mau maju sebetulnya kan dalam kontestasi pilkada. Itu bagaimana Mas Nusirwan? Ya tidak apa-apa, karena ada ukuran kualitas dan apa namanya elektabilitas, kemudian kapasitasnya. Oke. Nah, apa namanya, ingat ya bahwa kita juga tidak boleh menghalangi ya. hak Tidak boleh menutup hak, apalagi kader-kader kita itu untuk
Maju. Yang kedua, bisa dilihat itu sebuah hal yang negatif ya, urutan hubungan darah, tapi juga ada positifnya juga. Misalnya apa? Misalnya jaminan atas visi atau katakanlah arah politik, sikap politik, itu jaminannya kalau orang tuanya masa kurang kan gitu. Nah, itu daripada mengambil, tapi dengan catatan yang pertama tentu adalah kapasitas.

Kesekian periode ingin istrinya, ingin anaknya dan sebagainya. Ya itu akhirnya melewati proses ya. Dilihat istrinya selama ini kegiatannya apa saja, gitu. Kemudian jadi mungkin karena begitu.

Lebih mengutamakan kader, kira-kira gitu ya, daripada non kader, gitu lah. Nah, situasi ini agak berubah dalam kasus misalnya Solo gitu, kasus Medan gitu ya. Yang keduanya bukan merupakan kader partai, tapi berkebetulan.

Seperti mungkin yang sudah kesekian kalinya ikut, ya tentu bahwa itu kita ada kader utama, madya dan yang di bawah.

Bagaimana sebetulnya sih politik dinasti? Ini kan ada fenomena pilkada, tapi di saat yang sama juga kita tahu dalam partai politik pun justru regenerasinya itu tampaknya tidak jauh-jauh dari.

Itu yang secara internal gitu. Akibatnya kemudian ya banyak kader yang kecewa. Ya, itu yang kita lihat sekarang fenomenanya, pindah partai, pindah ini, pindah itu, macam-macam dan seterusnya. Jadi nggak sehat secara pengembangan partai kita, nggak sehat. Gitu. Nah, itu pertama. Tapi bagi demokrasi sendiri, itu yang berulang kali saya sebutkan. Anda coba katakan kepada kita manfaat dari dinasti itu bagi suatu pertumbuhan.

kan itu dilarang itu karena ada aturan

Uji materi ke Mahkamah Konstitusi dibatalkan oleh Mahkamah Konstitusi. Oke, baik, baik. Mas Nusirwan, Anda punya pandangan yang lain soal tadi kita bicara soal politik.
Dinasti ini berbahaya dan lain sebagainya? Tidak selalu bahwa berdinasti itu akan tampil loh. Iya. Berdasarkan data, ini survei-survei yang kita tampilkan, ini kita jangan mengkonsentrasi.
Terfokus kepada satu titik kota ya. Ini kan kita bicara kan pilkada seluruh Indonesia kan begitu. Berdasarkan itu kalau misalnya

Kita tuh mengajukan itu tentu akan tampil. Oke. Jadi Ya, jaminan tentu saya tidak ada, Pak, ya. Tetapi kan seperti yang kita sebutkan tadi, kalau

Kalau kita kasusnya ke Gibran itu, Pak Jokowi tengah berkuasa. Masuk kriterianya. Oke, ya, baik. Kira-kira itu. Saya terakhir ke Mas Nirwan. Jadi menyimpulkan lagi, ini menyindir siapa? Ini untuk internal saja, Mas Nusirwan. Tidak, menurut pemahaman saya yang pada waktu kami mendengarkan tidak untuk menyindir siapa-siapa, tentunya adalah sebuah pemahaman bahwa ini yang diumumkan ini.
Karena kita kemarin melewati proses yang berbagai macam ragam, termasuk di antaranya ada anaknya, ada istrinya, dan sebagainya. Tapi semua itu ya tentu. Bukan ke partai lain, bukan sindiran itu dia. Ya kalau ini berkaitan dengan kualitas demokrasi, tentunya kalau misalnya partai yang lain itu bisa memahami hal ini akan lebih bagus. Tapi bukan berarti bahwa itu ditujukan kepada, bukan wilayahnya ya. Tentunya meminta.
Kepada pihak lain juga bukan kewenangan apa bukan wilayahnya. Tapi itu kan sebetulnya forum untuk mengingatkan dirinya sendiri kok bahwa kemarin itu banyak loh yang anaknya, yang ini dan sebagainya. Oke, baik. Kita tunggu bagaimana nanti kemudian apakah kalau yang dimaksud oleh Bang Rey itu juga menunjukkan atau menembak Presiden Joko Widodo atau tidak, kita lihat nanti Bang Rey. Ya. Hasil pengumuman karena belum Tapi saya mau mengatakan variabel-variabel yang disebut dengan dinasti itu ada masuknya. Ya, oke. Yang bersangkutan nggak dikenal, baru diketahui sekarang, populer memang, tapi popularitasnya lebih banyak Dan tengah berkuasa. Dan di setengah berkuasa. Oke, baik. Baik, kita tunggu seperti apa. Terima kasih banyak Mas Nusirwan. Mas Nusirwan udah sampai senyum-senyum aja nih. Terima kasih banyak Bang Ray Rangkuti. Mungkin ramalannya benar. Kami akan segera kembali dengan informasi masih terkait dengan ini. Ketua Umum PD Perjuangan Mega.
Jengkel dengan politik dinasti jelang pemilu 2024, Ibu Mega juga tampak jengkel dengan Pemprov DKI Jakarta.
Yang ngotot menggelar ajang Formula E di kawasan Monas. Apakah ini
Menjadi sindiran telak bagi Gubernur Anies Baswedan.
Yang digadang-gadang akan maju pada Pilpres.
Kami akan segera kembali.